Tahun 2016 bisa jadi tahun tidak terlupakan bagi Samsung Electronics.
Produsen smartphone raksasa asal Korea Selatan.
Selama sepekan ini, mayoritas maskapai penerbangan dunia.
Beramai-ramai melarang produk terbaru Samsung yaitu Galaxy Note 7.
Untuk masuk ke dalam pesawat.
Pasalnya tercatat ada 35 laporan penggunaan.
Ataupun juga pengguna di seluruh dunia melaporkan bahwa.
Samsung Galaxy Note 7 yang mereka gunakan meledak.
Ini informasi yang mungkin bisa Anda waspadai.
Lantas ada apa dengan Samsung Galaxy Note 7?
Apa dampaknya bagi bisnis smartphone secara global?
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari data yang akan saya sampaikan mengenai hal ini.
Apa yang menjadi salah satu awal ataupun juga asal muasal?
Mengapa akhirnya Samsung Galaxy Note 7.
Menjadi pembicaraan, kemudian akhirnya hari ini memutuskan.
Untuk melakukan recall ya sejak Jumat pekan lalu sebanyak 2,5 juta produknya.
FAA melarang penggunaan Galaxy Note.
Ini merupakan sebuah asosiasi penerbangan yang berasal dari Amerika Serikat.
Yang berasal dari 35 laporan.
Jadi ada 35 laporan di mana mayoritas kita lihat dari data yang kita ketahui.
17 itu.
Berasal laporan pengguna Samsung dari Amerika Serikat.
Lainnya berasal dari Korea Selatan dan satu yang berasal dari Taiwan.
Bagi saya konstelasi untuk bisnis ataupun kue bisnis smartphone dunia.
Hanya sampai saat ini dikuasai oleh dua negara.
Amerika dan Korea Selatan.
Dengan brand mereka Samsung dan juga Apple.
Kita lihat Amerika Serikat merupakan asal dari Apple.
Kemudian kita lihat bagaimana Korea Selatan merupakan asal.
Jadi 35 laporan inilah yang akhirnya dengan 17 yang berasal dari Amerika Serikat.
Sehingga akhirnya Asosiasi Penerbangan Amerika Serikat melarang siapa pun.
Untuk membawa Samsung Galaxy Note masuk dengan menggunakan pelayanan maskapai penerbangan.
Di wilayah Amerika Serikat.
Jadi itu asal muasalnya.
Apa yang ditemukan?
Bahwa investigasi Samsung di Inggris menemukan adanya kesalahan pada sel baterai.
Dan sel baterai tersebut.
Jadi itu ada sebuah sistem yang menyebabkan overheating.
Dan overheating tersebut bisa mengakibatkan ledakan bahkan juga terbakarnya produk Samsung Galaxy Note tersebut.
Dan hal itulah yang menjadi asal muasal mengapa akhirnya FAA melarang penggunaan Galaxy Note.
Dengan mayoritas terjadi di Asia, Amerika Serikat.
Dan kita lihat 8 September itu menjadi salah satu titik awal.
Dan ini adalah investigasi Samsung Inggris.
Kita lihat tadi baterainya terlalu panas ataupun overheating.
Dan kondisi ini terjadi ketika anode ke katode tersebut bertemu dan terjadi kontak.
Dan dikutip dari halaman samsung.com yang berasal dari Inggris pada Sabtu 10 September 2016.
Mereka menyebut bahwa kondisi ini memang terjadi sangat langka pada proses manufaktur.
Namun Samsung meyakinkan pengguna ponselnya, menenangkan, meredam kekhawatiran penggunanya ataupun langganannya.
Kesalahan hanya terjadi pada beberapa Note 7 pada awalnya.
Dan perusahaan tersebut mengklaim bahwa kesalahan produk hanya terdapat pada bagian baterai saja.
Bukan perangkat ponsel utama.
Dan tiap tipe menurut Samsung mempunyai perbedaan desain dan proses manufacturing.
Tapi yang menarik adalah Galaxy Note 7 pertama kali diluncurkan di 10 pasar utama.
Antara lain adalah Amerika Utara, kemudian kita lihat adalah wilayah Asia, dan selanjutnya adalah Timur Tengah.
Dan tidak lama lagi seharusnya dia akan menyambangi Tiongkok.
Yang penjualannya akan dimulai pada pekan lalu hingga pekan ini.
Sementara itu di Indonesia sendiri.
Telah membuka pemesanan Galaxy Note 7 pada 5 Agustus 2016 dengan harga 10,7 juta dibanderol di Indonesia.
Dan pre-order sudah dibuka, namun sampai saat ini Samsung belum mengumumkan ketersediaan Galaxy Note 7 di pasar Indonesia.
Dan untuk itu Samsung mengatakan dengan adanya kejadian ini khusus untuk Indonesia.
Dia akan melakukan refund, akan mengembalikan uangnya.
Apa yang mendekatkan isu ini pada Anda?
Bagi Anda yang sudah memesan pre-order Samsung Galaxy Note 7, sudah menyerahkan uang 10,7 juta.
Samsung Indonesia menyatakan bahwa uang akan di refund dan akan ada sebuah kompensasi.
Meski sampai saat ini belum clear kompensasi tambahan apa yang akan diberikan oleh Samsung kepada Anda.
Untuk menjaga trust pelanggannya.
Dan ini adalah asal muasal Amerika Serikat.
Tempat awal ataupun negara tempat di mana rival utama Samsung yaitu Apple berada.
Itulah yang melarang Samsung Galaxy Note 7 untuk dibawa bepergian dengan maskapai penerbangan.
Di seluruh wilayah Amerika Serikat.
Selanjutnya saya akan ke sini.
Dari situ ternyata tidak berselang terlalu lama, hanya butuh 1 x 24 jam.
Dan seluruh maskapai, asosiasi beberapa maskapai di dunia juga ikut turut untuk melarang Galaxy Note 7.
Dibawa, di charge ataupun ditaruh di bagasi sekalipun.
Artinya sederhananya dengan tiga hal tersebut ya artinya nggak boleh dibawa Galaxy Note 7 itu ke mana pun.
Indonesia memang belum masuk.
Tapi kita tahu Indonesia bahwa belum rilis pun yang secara resmi pasti sudah banyak beberapa yang sudah membeli.
Karena biasa kan, lifestyle nggak mau kalah kan.
Kita harus punya, Amerika punya, orang Amerika punya, kita juga harus duluan.
Negara yang hobi belanja kan Indonesia.
Salah satu yang paling rajin belanja di Indonesia.
Dan udah nenteng-nenteng di mana-mana, udah gaya gitu.
Tapi it's okay bahwa Anda pun mungkin tidak menduga akan ada kegagalan produk pada Galaxy Note 7.
Karena Anda juga tidak salah.
Sampai saat ini.
Samsung sudah melakukan shipment ataupun juga pengiriman 2,5 juta unit untuk Galaxy Note 7.
Tapi tahukah Anda bahwa ternyata di titik-titik ini, seperti kita lihat ini adalah European Aviation Safety Agency.
Yang berasal dari Eropa juga sudah melarang Samsung Galaxy Note untuk terbang dengan maskapai apa pun yang ada di wilayah benua biru.
Selanjutnya untuk Uni Emirat Arab.
Jadi ini Timur Tengah ya, salah satu target pasar utama Samsung pun sudah melarang masuk.
Kemudian kita lihat India juga.
Tiongkok juga akan melarang.
Dan kemudian Jepang juga sama.
Wilayah Asia Tenggara kita lihat Thailand sudah melarang masuk.
Singapura, Singapore Airlines. Kalau Anda melihat di bandara itu Singapore Airlines sudah dengan begitu lugas.
Menyatakan melarang membawa Samsung Galaxy Note 7.
Lalu begitu juga dengan Malaysia.
Dan wilayah Australia juga sama seperti Jetstar kita lihat.
Kemudian juga.
Ataupun juga kita lihat ada penerbangan di bawah Virgin ya.
Itu juga melarang untuk menggunakan Galaxy Note.
Tahukah Anda bahwa ternyata tidak murah biaya ataupun juga harga yang harus dibayar oleh Samsung.
Untuk menarik 2,5 juta produk yang sudah mereka kirim ke seluruh penduduk dunia.
Itu ternyata mereka butuh dana sekitar 1 miliar dolar Amerika.
Setara dengan 13 triliun rupiah.
Itu baru untuk biaya menarik.
Belum bicara masalah kompensasi yang harus mereka bayar.
Belum lagi kita berbicara tuntutan, mungkin biasanya kan akan ada sebuah tuntutan ataupun sue ya.
Terhadap produk-produk yang gagal produk karena sudah merugikan konsumen.
Dan hal tersebut dibayar sangat mahal oleh Samsung.
Tidak hanya itu, bahkan seorang analis teknologi mengatakan bahwa Samsung.
Setidaknya pada kuartal ketiga nanti akan kehilangan 5 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 65 triliun rupiah.
Jadi sederhananya masifnya ini titik-titik melarang satu jenis produk saja.
Yang teranyar yang dikeluarkan oleh Samsung.
Itu adalah 65 triliun rupiah yang harus dikeluarkan oleh Samsung.
bagi korporasi bisnis sebesar samsung
Bagi korporasi bisnis sebesar Samsung.
bagi korporasi bisnis sebesar samsung
Ini sangat-sangat berarti.
Ini sangat-sangat menampar, memukul kinerja perusahaan.
Dan tidak hanya itu.
Kita lihat sampai saat ini belum ada Korea Selatan.
Sampai saat ini, sampai hari ini saya mempresentasikan belum ada rilis resmi dari pemerintahan Korea Selatan.
saya tidak tahu apakah korea selatan masih mempertimbangkan satu dan lain hal
Atau ini dianggap sebagai sebuah simbol kebesaran Korea Selatan.
Sehingga pemerintah Korea Selatan memutuskan untuk lebih diam terlebih dahulu.
Hanya Samsung saja yang melarang untuk membeli produk Samsung Galaxy Note 7.
Dari situ kita ke titik ini.
Sementara bila kita tarik ke Indonesia.
Sejumlah maskapai sudah melarang Galaxy Note 7.
Bagi Anda yang pre-order pasti Anda belum memegang ya.
Tapi bagi Anda yang sudah memiliki.
Meskipun Anda dapatkan dari mana.
Percayalah, sebaiknya Anda jangan membawa Samsung Galaxy Note 7.
Selain karena maskapai-maskapai ini juga melarang untuk terbang bersama pesawat mereka.
Tapi demi keselamatan Anda dan juga penumpang lainnya.
Ada baiknya Anda tidak membawa produk Samsung Galaxy Note.
Ini adalah beberapa maskapai yang melarang Samsung Galaxy Note untuk masuk.
Yaitu Citylink, Garuda Indonesia, Lion Air, Air Asia, hingga Sriwijaya Air.
Bahkan yang maskapai penerbangan murah ataupun low cost carrier pun juga melarang.
Samsung Galaxy Note untuk dibawa terbang bersama pesawat mereka.
Kita ke informasi selanjutnya.
Ini adalah saham Samsung.
Ini yang akan Samsung yang akan saya bicarakan.
Bagi bisnis ini menjadi sebuah refleksi yang sangat mudah untuk dibaca.
Ke mana arah perusahaan.
Arah perusahaan drop.
Ini adalah harga untuk satu unit saham Samsung.
Samsung sendiri merupakan salah satu perusahaan ataupun juga emiten blue chip yang di sana ya.
Pastilah ya.
Di dunia aja dia menguasai gitu loh.
Gimana nggak di dalam negeri?
1.639.000 won.
Kemudian itu adalah pada tanggal 7.
Dan Anda bayangkan selang hanya sekitar 2 hari, 4 hari saja.
Itu sudah drop sekitar 200 ribu won.
Dan artinya kita lihat itu bila kita kalkulasikan dari 1.639.000 won.
Turun menjadi 1.467.000 won.
Penurunannya itu mencapai 11,7%.
Hanya dalam 3 hari lah.
3 hari sudah kehilangan 11,7%.
Dan juga informasi dari beberapa artikel yang saya baca menunjukkan bahwa ini merupakan penurunan ataupun angka terendah sejak lebih dari 4 tahun.
Ini merupakan salah satu pukulan telak untuk Samsung.
Dan saya akan bawa Anda ke sini.
Selain karena harganya juga sangat drop, sangat dalam.
Saya akan ke sini untuk melihat kita bisa meraba-raba seperti apa nanti kira-kira ataupun juga seperti apa kira-kira nanti posisi pemegang ataupun juga penguasa pasar smartphone di dunia.
Berdasarkan data IDC pada perdagangan ataupun juga pada kuartal kedua, Samsung memimpin dengan menguasai 22,5.
4% pasar penjualan smartphone di dunia.
Dan pertumbuhan mencapai 5,5% dengan penjualan 77 juta unit yang dikirim ke seluruh dunia.
Tapi tahukah Anda ternyata angka ini, angka 22% ini pada kuartal ketiga akan terancam mengalami penurunan.
Saya beritahu informasi sedikit.
Sebelumnya, Samsung dan Apple merupakan rivalitas tiada henti.
Di mana-mana di belahan dunia mana pun.
Pasti kalau tidak Samsung yang menuntut, biasanya Apple yang menuntut karena hak paten dan lain sebagainya.
Touchscreen lah dan segala macam.
Tapi ternyata Anda ingat bahwa ada iPhone 7 yang baru saja dirilis berapa hari lalu.
Sebelumnya, satu bulan sebelumnya dikeluarkanlah Samsung Galaxy Note 7.
Jadi sebulan sebelumnya.
Rencana awal Samsung adalah untuk mencuri start.
Untuk mendahului iPhone 7 yang dikeluarkan oleh Apple.
Namun naasnya ternyata produk yang mereka agungkan yang seharusnya bisa lebih dulu mencuri start.
Sebelum akhirnya ada iPhone 7 ternyata mengalami gagal produk pada baterainya.
Dan apa maknanya hal ini?
Karena setelah Samsung berada pada posisi pertama sebagai penguasa smartphone di dunia.
Apple berada pada posisi kedua.
Dengan iPhone tentunya yang berkontribusi cukup besar terhadap penjualan perusahaan.
Apa maknanya ini bagi bisnis smartphone di seluruh dunia?
Mereka punya produk ini dengan standar baru, tahan air dan tahan debu.
Ini akan menjadi standar baru smartphone di dunia.
Dan ketika ini nanti akan laris manis.
Ketika Anda akan memilih untuk membeli iPhone 7.
Anda penasaran dengan iPhone 7.
Anda membeli, Anda pre-order ataupun Anda membeli dengan cara apa pun.
Maka akan mendongkrak kinerja penjualan Apple pada kuartal ketiga.
Sementara pada fase yang sama.
Pada kuartal ketiga juga.
Samsung harus didera dengan kehilangan sekitar 5 miliar dolar Amerika.
Yang pasti akan mengurangi pendapatan mereka.
Apple yang sejak sekitar tahun 2012-2013 tidak lagi memimpin sebagai posisi pertama penguasa smartphone di dunia.
Akan.

Karena Apple saat ini mungkin bisa jadi tepat ada di sisi Anda.
Ketika Anda mengalami kegagalan produk.
Dan iPhone 7 bisa jadi menjadi pilihan alternatif di tengah kekecewaan Galaxy Note 7 dari Samsung.